Saudara, polisi menetapkan SNF atau ibu korban sebagai tersangka kasus pembunuhan terhadap anak kandungnya yang masih berusia 5 tahun di Bekasi, Jawa Barat.
Penetapan ibu korban sebagai tersangka dilakukan polisi setelah melakukan gelar perkara hari ini.
Tim penyidik Satreskrim Polres Metro Bekasi Kota saat ini telah memeriksa 5 saksi, di antaranya saudara ayah korban, kerabat tersangka, dan petugas keamanan.
Penyidik kini juga tengah memeriksa suami tersangka atau ayah korban.
Saat ini polisi masih mendalami motif pembunuhan dan kondisi kejiwaan tersangka.
Saudari SNF atau ibu dari korban itu telah ditetapkan sebagai tersangka.
Berdasarkan bukti yang cukup.
Yang ditemukan oleh penyidik.
Persangkaan pasal yang diterapkan oleh penyidik adalah kekerasan terhadap anak yang mengakibatkan meninggal dunia.
Kemudian dilapis juga dengan pembunuhan.
Hasil pemeriksaan psikologi sementara, tersangka atau ibu korban mengalami gangguan halusinasi dan terindikasi gejala skizofrenia.
Untuk menggali motif pembunuhan oleh tersangka.
Polisi menyebut suami tersangka pun mengakui jika terdapat tanda-tanda keanehan dari sang istri sejak 2 bulan terakhir.
Atas hasil ini, tim psikologi merekomendasikan agar tersangka dilakukan pemeriksaan psikiater.
Terhadap pelaku terindikasi gejala skizofrenia.
Yang nampak dialami oleh si pelaku.
Yaitu dapat dijelaskan yaitu gangguan emosi, delusi, halusinasi, pikiran terorganisir, dan gangguan persepsi. Nah, ini yang.
Hasil dari pemeriksaan psikologi tim psikolog dari DP3A Kota Bekasi.
Diduga aksi pembunuhan oleh sang ibu kepada anak kandungnya dilakukan di depan adik korban yang masih berusia 1 tahun 7 bulan.
Dan adiknya berada di satu ruangan.
Komisi Perlindungan Anak Daerah KPAD Kota Bekasi menurunkan 3 psikolog untuk mendalami kasus ini.
Selain untuk mendalami kondisi psikolog tersangka.
KPAD juga fokus untuk melakukan pendampingan pada adik korban.
Guna menghilangkan trauma karena diduga sempat melihat peristiwa penusukan kakaknya oleh sang ibu.
Berarti anak itu sempat melihat, Pak?
Kalau dari, kan memang dia secara komunikasi belum lancar ya.
Tapi ada beberapa indikasi sempat anak itu kaget, beberapa kaget-kagetan gitu ya.
Seperti ada shock trauma melihat sebuah kejadian yang belum pernah dilihat sebenarnya.
Karena anak itu masih usia 2 tahun ya, jadi belum bisa bercerita.